Bulan puasa memang sudah berlalu, namun beribadah tetap harus yang menjadi nomor satu.
Bagi umat muslim yang kesulitan mengingat jam-jam ibadah sunnah atau mencari lokasi masjid paling dekat.
Aplikasi yang satu ini mungkin bisa membantu Anda.
Bulan Ramadan baru saja berlalu, tapi amalan agama harus tetap dijalankan.
Apalagi sekarang sudah tersedia beragam aplikasi yang berisi fitur keagamaan.
Seperti yang satu ini misalnya, Muslim Go siap membantu Anda mengingatkan waktu sholat.
Tuntunan doa sehari-hari, hingga membantu perhitungan zakat.
Ada juga Quranesia. Aplikasi Al-Quran digital bisa memudahkan Anda untuk mengakses kitab suci Al-Quran secara digital dalam genggaman.
Selain dua aplikasi tersebut, ada lagi sebuah aplikasi bernama Asisten Amalku.
Bukan sembarang asisten, aplikasi ini siap menjaga dan menunjang kegiatan ibadah umat muslim.
Baik yang wajib maupun yang sunnah, kapan saja dan di mana saja.
Terdapat fitur-fitur yang sangat berguna seperti alarm pengingat waktu sholat wajib, penuntun ibadah-ibadah sunnah, dan amalan lainnya.
Ngomongin soal aplikasi digital mengenai ibadah keagamaan itu udah banyak kan yang sudah banyak dirilis.
Nah, kenapa akhirnya teman-teman di sini berpikiran untuk bikin aplikasi ini?
Iya, jadi kita berpikiran itu kan Jakarta sama orang-orang Indonesia ini kan sekarang banyak banget yang sibuk ya.
Dan banyak banget sekarang udah pakai aplikasi mobile kan, HP-nya tuh rata-rata Android dan iPhone kan.
Nah, di sini kita berpikiran kalau orang sibuk kerja tuh kadang kan suka lupa kan, lupa ibadah, lupa kegiatan yang lain-lainnya kan.
Nah, di sini kita berpikiran gimana caranya ngingetin orang untuk ngelakuin ibadah wajib.
Selain ibadah wajibnya pun, sunahnya pun kita.
Ingetin juga gitu.
Itu sih motivasinya kenapa kita bikin aplikasi ini gitu.
Hadirnya asisten Amalku juga mendapat sambutan yang positif dari penggunanya.
Sejak diluncurkan 2 Juni 2018 lalu,
Dalam waktu satu minggu.
Aplikasi ini sudah diunduh lebih dari 7.000 kali.
Kebetulan saya tahu dari teman saya sih.
Ada asisten Amalku yang reminder ibadah-ibadah kita gitu.
Di asisten Amalku ini ada fitur namanya masjid terdekat.
Itu sangat membantu banget untuk kita yang suka berpergian.
Apalagi musafir yang berpergian jauh ya.
Itu suka bisa ngasih tahu kita masjid terdekat itu di mana.
Dan juga ada kalender puasa.
Jadi saat kita mau menjalankan puasa-puasa sunnah.
Itu juga memberitahu di kalender-kalender Hijriah.
Di tanggal berapa di.
Di bulan Hijriah gitu.
Keberadaan aplikasi-aplikasi berbasis mobile ini.
Semoga bisa selalu menuntun penggunanya menjadi lebih baik.
Selain itu, menjalankan ibadah juga semakin dipermudah kan?
Otomatis, pahala juga akan terus makin bertambah.